Sebuah video yang tersebar viral di media sosial menunjukkan sebuah bangunan yang terbawa tanah bergerak.
Akibat bencana gempa berkekuatan magnitudo 7,7.
Dan ini tentu menjadi pertanyaan banyak pihak.
Apa yang terjadi dan bagaimana kondisi ini bisa terjadi?
Banyak yang menebak nebak bahwa itu adalah arus tsunami.
Tapi kemudian kita lihat bahwa di sekitarnya tidak ada pantai begitu.
Nah, untuk menjawab rasa penasaran kita semua dan untuk membahas apa sebenarnya fenomena tanah bergerak atau likuifaksi ini,
Sudah bersama saya Abdul Muhari.
Kepala Seksi Mitigasi Bencana Kementerian Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Am.
Selamat malam.
Pak Am, yang tadi kita sudah lihat bersama video yang belakangan juga viral ya Pak ya.
Mengenai likuifaksi begitu.
Ada tanah bergerak.
Ini semua pihak menerka-nerka.
Ini ada yang bilang itu adalah tsunami, tapi ada yang bilang juga ini adalah tanah yang tersaturasi dengan air mungkin.
Sehingga kemudian seolah olah.
Tanah yang padat ini berubah wujud menjadi cair begitu, Pak.
Ini sebenarnya seperti apa sih Pak?
Kita ingin pengen lihat beberapa pernyataan tentang likuifaksi ini.
Munculnya lumpur dari permukaan tanah, proses yang membuat kekuatan tanah menghilang.
Dan juga kemudian menurunnya permukaan tanah menimbulkan kerusakan yang luas dan dipengaruhi sejumlah faktor.
Tentu kita ingin tahu Pak Am, ini faktor faktor apa saja sebenarnya Pak yang membuat
Kondisi ini menjadi seperti video tadi?
Ya, sebenarnya kita harus meluruskan bahwa video tanah bergerak itu bukan tsunami.
Itu yang pertama.
Jadi banyak beredar viral di WhatsApp group atau di sosial media lainnya bahwa ini adalah tsunami yang membawa bangunan, bahkan tower pun terbawa oleh tsunami.
Karena melihat di situ ada cairan.
Sehingga itu diasumsikan sebagai tsunami.
Itu bukan tsunami.
Jadi ketika gempa terjadi dengan mekanisme sesar geser yang sangat kuat, itu.
Saya apakah Ya, silakan Pak Am.
Jadi kalau misalkan kita asumsikan seperti ini.
Ini ada rumah.
Di bawah tanah yang kita injak ini, dalam kedalaman tertentu itu ada ground water table.
Sini ada air.
Yang kalau kita membor sumur kita akan ketemu air.
Nah, kalau misalkan dengan bahasa sederhana, kalau saya punya nampan, saya isi air, kemudian di atasnya saya tutup dengan spons.
Kalau spons ini saya tekan, misalnya saya bangun rumah, maka tanah ini ada rongga-rongga pori tanahnya.
Di sini kemudian kalau ada tekanan, maka si airnya akan mengisi rongga-rongga pori-pori tanah tadi.
Tetapi kalau keadaan ekstrim.
Misalkan ada goncangan gempa yang sangat kuat, kita umpamakan nampan saya tadi saya goncang sangat kuat, maka air ini akan mendesak keluar.
Melalui pori-pori tanah yang ada tadi begitu ya?
Jadi sekiranya di sini ada goncangan begitu, kiri kanan, maka ini akan terbawa sehingga tekanannya jadi tinggi, ini akan mendesak ke atas.
Dia akan memanfaatkan seluruh saluran yang ada untuk dia bisa ke atas.
Jadi kalau misalkan ada rumah ini punya sumur, maka sumur ini pun akan dimanfaatkan untuk air keluar.
Sebelumnya ini itu yang berbatasan dengan air ini akan tercampur sehingga seperti lumpur seperti itu.
Kemudian ini yang mendesak ke atas sehingga munculnya lumpur itu sebenarnya adalah lapisan tanah di bawah sudah bercampur tersaturasi dengan air yang kemudian mendesak ke atas.
Itu yang pertama.
Lalu kenapa bisa ini kemudian ketika ini bercampur, maka secara otomatis ini akan cair.
Ketika ini cair, kekakuan tanahnya, daya mampu dia untuk menahan beban di atas akan berkurang, dia akan turun.
Kita punya jadi seperti ini, jadi akan turun.
Jadi ini pada posisi ini kemudian dia akan, karena di sini sudah ketebalan tanah yang mampu menahan beban itu sudah berkurang.
Makin lama makin goncangannya, makin bersaturated air dengan tanah, ini akan makin ambles.
Nah, kemudian pada saat-saat tertentu di mana guncangan itu terus terjadi, air ini kemudian akan mengambil alih seluruh pori-pori tanah ini.
Sehingga yang kita temui adalah tanah kita yang sebelumnya padat itu berubah jadi lumpur.
Nah, ini yang kemudian ketika ada goncangan dia akan bergerak ngikutin goncangan itu.
Itu yang kita lihat bahwa kemudian dia terbawa.
Apalagi kalau misalkan ada slope di sini.
Sehingga ketika ini sudah dimenuhi air, maka dia akan bergerak ke sana.
Dan kondisi tersebut memang lazim saat terjadi gempa dan durasi terjadinya itu apakah saat itu atau harus menunggu beberapa waktu lama dulu?
Karena kita juga lihat baru baru ini saja terjadi, sementara gempa sudah terjadi 2 hari yang lalu begitu, Pak Am.
Atau bagaimana sebenarnya?
Fenomena ini atau memang tidak bisa diprediksi kapan terjadinya atau bagaimana?
Jadi ini harusnya terjadi pada saat gempa itu terjadi.
Karena proses likuifaksi itu disebabkan oleh tadi goncangan ekstrim itu tadi.
Itu yang kemudian membuat si tanah ini terjadi tersaturasi seperti itu, kehilangan kekakuannya.
Sehingga dia air liquidnya lebih dominan daripada kekakuan tanahnya.
Nah, ini memang menjadi pertanyaan kita.
Video yang kemudian beredar sekarang itu seharusnya itu kalau menurut kami itu harusnya adalah video yang diambil pada saat gempa atau sesaat setelah gempa.
Tetapi kalau misalkan ada jeda waktu setelah gempa, itu mungkin ada faktor faktor lain yang bisa berakibat seperti itu.
Misalkan kalau ada curah hujan yang.
Yang cukup.
sehingga kemudian ada faktor faktor lain yang bisa berakibat seperti itu misalkan kalau ada curah hujan yang cukup besar
Tanah yang seharusnya saturated itu kemudian bercampur sehingga ada fenomena landslide juga di situ.
Longsoran yang kemudian membawa tadi tanah yang sudah tersaturasi seperti itu.
Artinya dia tidak melihat tempat di mana kondisi likuifaksi tadi berlangsung begitu ya Pak?
Tidak harus berada di kawasan perbukitan atau harus kawasan yang berdekatan dengan pesisir begitu atau di mana saja bisa begitu?
Ya, ada satu hal tadi yang belum saya jawab.

Fenomena likuifaksi ini tidak hanya terjadi baru kali ini.
Jadi ini adalah fenomena yang sangat lazim ketika kita punya gempa dengan epicenter di darat.
Kekuatan sangat besar dan biasanya itu goncangannya lateral shakingnya sangat kuat, itu sangat sering kita temui.
Misalkan waktu gempa Padang 2009 itu di Kabupaten Padang Pariaman sekitar 200, bukan sekitar 100 kilo.
misalkan waktu gempa padang dua ribu sembilan itu di kabupaten padang pariyaman sekitar dua ratus bukan sekitar seratus kilo
Dari Padang itu hampir dua bukit itu terlikuifaksi dan landslide.
Dan itu menghabiskan, menelan ada satu atau dua kampung di sana.
Tetapi sekarang itu terdokumentasikan dengan baik.
Sehingga kita melihat itu fenomena yang begitu fantastis itu seakan akan baru terjadi sekarang.
Padahal tidak. Itu adalah kalau kami mengistilahkannya adalah collateral impact.
Dampak bawaan dari gempa. Dan ini sangat tergantung pada kondisi batuan di lokasi itu.
Kalau batuannya batuan lempung, batuan lunak, dia akan sangat rentan terjadi likuifaksi.
Kalau batuannya batuan keras, biasanya dia agak less vulnerable dari likuifaksi.
Ya, kalau kita lihat di video Pak juga kan ada beberapa benda di atas.
Seperti rumah begitu.
Ada pohon yang juga seolah olah bergerak begitu.
Tapi kemudian hilang seperti ditelan tanah begitu.
Ini berlangsung berapa lama biasanya, Pak, kondisi seperti itu?
Dan apa yang terjadi setelah itu biasanya?
Jadi ketika seperti ini, ketika lapisan penahan ini kemudian tersaturasi dengan air.
Maka ini kan akan turun.
Turunnya ini tidak simetris.
Bisa turunnya ini seperti ini.
Sehingga akibatnya rumah ini.
Jadi seperti itu.
Nah, ini yang terkadang apakah itu ketika dia sedang bergerak atau lambat laun dia kemudian akan tenggelam.
Atau ambles atau hilang.
Karena penahan beban dia di bawah itu sudah tersaturasi dengan air.
Pergerakan tanahnya itu seberapa luas biasanya, Pak?
Kalau dengan kondisi gempa dengan magnitudo tertentu begitu.
Atau ada skala tertentu yang memang ini akan berdampak likuifaksi seperti itu, atau analisa ilmiahnya bagaimana?
Kalau sejauh mana ini berpotensi bisa berjalan atau sejauh mana daerah terdampak.
Kita belum memiliki asumsi rumus atau hubungan empiris yang bisa menerangkan.
Misalkan magnitudenya 7, maka likuifaksi potensinya sampai sekian meter itu belum ada.
Itu sangat tergantung pada kondisi lokal.
Batuan di situ, tanah di situ.
Jadi memang ini kalau kita lihat di Teluk Palu itu kalau seperti ini.
Di sekelilingnya itu adalah sini langsung bukit, ini perumahan.
Dan kita mulai banyak mendapat footage-footage video bahwa perbukitan ini kemudian bergeser gitu begitu.
Mungkin asumsi.
Kami, karena kami juga belum melihat langsung ke lapangan.
Tapi kita mengasumsikan bahwa tanah di sini itu cukup fragile terkena likuifaksi dan juga pengaruh landslide.
Jadi kadang-kadang dia fenomena ini bercampur dan terjadi pada saat bersamaan sehingga dampaknya lebih besar.
Oke, berarti ini juga paralel dengan gempa yang terjadi begitu Pak di sebuah daerah.
Nah, kalau kita lihat saat ini kan memang masih ada terjadi gempa.
Susulan dan skalanya juga bisa dikatakan cukup besar begitu.
Yang terakhir juga ada 6,5 begitu.
Apakah ini juga akan berpotensi terjadi pengulangan likuifaksi di sejumlah titik atau bagaimana, Pak?
Apa yang perlu diwaspadai sebenarnya Pak?
Jadi kita benar-benar harus kepada masyarakat yang sekarang ada di Palu dan Poso dan sekitarnya di daerah terdampak gempa.
Memang kita harus waspada dan melihat benar-benar.
Kondisi di sekeliling kita.
Sekiranya ada tebing-tebing di sekitar kita atau ada curaman-curaman lereng-lereng di sekitar tempat kita evakuasi di sana.
Atau tempat masyarakat berkumpul di sana pada saat terjadi gempa susulan.
Kita harus segera mungkin mencari lokasi yang lebih datar, yang lebih terbuka.
Yang mungkin lebih.
Cenderung lebih terhindar dari lereng-lereng tersebut.
Tapi tentu juga tidak terlalu dekat dengan pantai karena kita masih mengkhawatirkan.
Kita masih belum bisa prediksi apakah tidak akan terjadi tsunami lagi atau apa.
Karena asumsi kami tsunami kemarin itu tidak terjadi karena cuma karena gempa.
Tapi ada longsoran di bawah laut.
Nah, kalau misalkan ada terjadi gempa susulan, masih ada potensi untuk itu.
Ini kalau kita lihat Pak Am, ini beberapa daerah begitu ya yang mengalami fenomena likuifaksi.
Seperti Pak Am tadi bilang ada di Padang juga, di Mentawai, di Yogyakarta 2006 juga.
Di Lombok ternyata juga pernah ya Pak Am ya, dan di Aceh dan Nias.
Ini kalau sudah terjadi seperti ini, sifat tanahnya bagaimana, Pak?
Apakah ini juga akan mempengaruhi suatu saat nanti atau memang itu masih bisa ditinggali, ditempati, dibangun rumah?
Atau infrastruktur atau bagaimana?
Nah, ini adalah poin yang sangat bagus adalah ketika pertama ketika suatu daerah itu terlikuifaksi.
Ketika fenomena gempa berakhir, artinya aftershock gempa susulan itu sudah selesai.
Yang mungkin memakan waktu 2 sampai 3 bulan.
Pada proses itu sebenarnya air yang tadi naik itu sebenarnya sudah mulai turun lagi ke lokasi ground water table-nya tadi.
Oke, ke posisi semula.
Di bawah. Artinya nanti tanah yang terlikuifaksi itu.
Itu akan mendapatkan kembali kekakuannya karena airnya sudah turun.
Artinya itu akan lebih kurang meskipun mungkin tidak akan sesempurna sebelum gempa.
Tapi itu akan kembali lagi ke posisi kekakuan dia yang bisa kembali menahan beban-beban di atasnya.
Tetapi ini adalah daerah merah jadinya, daerah merah yang kita mungkin harus menghindari.
Rekonstruksi bangunan di daerah itu untuk kemudian jangka panjang menghindari fenomena serupa.
Oke, artinya ada potensi terjadi pengulangan di daerah yang sama begitu?
Karena gempa ini memiliki siklus periode ulang.
Karena gempa ini kita berbicara ada periode ulang 25 tahun, ada 30 tahun.
Dan kalau misalkan di Palu Donggala kita mencatat 1927 itu ada gempa, 1938 ada gempa,

2018 ada gempa, ada sekuensnya yang harus kita waspadai.
Dan kalau kita membangun rumah persis pada lokasi yang sama.
Rumah ini kan tidak akan dihuni dalam waktu 5-10 tahun.
Ini akan bergenerasi ke generasi.
Yang mungkin cerita gempa ini tidak sampai lagi pada generasi yang pada saat dia hidup ternyata terjadi gempa lagi.
Jadi satu-satunya cara adalah kita harus benar-benar memapping, memetakan di mana terjadi likuifaksi.
Itu harus kita jadikan zona merah.
Zona merah ini adalah kalau misalnya kita berkaca pada rekonstruksi gempa dan tsunami di Jepang misalkan.
Yang zona merah ini tidak boleh dijadikan atau dihuni oleh atau dibangun bangunan yang memiliki kegiatan menerus 24 jam.
Artinya rumah tinggal itu di situ tidak boleh.
Tetapi kalau misalkan dijadikan tempat wisata atau tempat itu bisa.
Kalau kita lihat Pak, kembali ke daftar lokasi atau daerah yang terjadi fenomena likuifaksi ini kan sepertinya hampir gempa yang berkekuatan besar mengalami fenomena ini.
Tapi apakah ini memang terlalu awam diketahui oleh masyarakat atau memang fenomena ini baru disadari saat ini atau memang sudah ada analisa sebelumnya, Pak, dan antisipasi yang dilakukan oleh lembaga?
Jadi sebenarnya seperti tadi kami sampaikan.
Fenomena likuifaksi ini sebenarnya fenomena yang sangat lazim pada saat gempa darat.
Berarti bukan awam lagi ya terjadi?
Awam. Tetapi memang dokumentasi dari fenomena ini baru kita dapatkan secara spektakuler seperti itu baru sekarang.
Biasanya kebetulan saya pribadi survei sendiri yang ini Aceh, Nias, Yogya, Padang.
Rata rata itu likuifaksi yang paling jelas itu masyarakat mengeluhkan kenapa tiba tiba air sumur saya hilang, kemudian lumpur.
Jadi untuk kasus Bengkulu misalkan, itu pada saat gempa, itu air sumur itu dengan sedemikian dasarnya didorong oleh lumpur sehingga semprotan air ini menghancurkan plafon atapnya mereka.
Sebegitu dahsyatnya. Tapi fenomena itu tidak terekam secara live.
Kita cuma bisa melihat dampaknya.
Oke, padahal itu sebenarnya sudah fenomena likuifaksi yang terjadi begitu ya?
Dan di gempa-gempa lain itu yang paling sering terjadi itu misalkan di sisi-sisi aspal itu kemudian jadi lumpur, kemudian mobilnya itu ambles.
Jadi seakan-akan jadi tersedot.
Dan itu adalah fenomena yang sangat lazim.
Paling cukup besar dampak cakupannya secara spasial.
Itu adalah di Padang yang tadi kami sampaikan itu hampir 2,5 bukit hilang, itu membawa bergerak dan memakan dalam tanda kutip itu 2-3 kampung di bawahnya.
Oke, jadi itu.
Tapi ya kita baru dapat itu setelah itu terjadi.
Kita cuma bisa melihat itu setelah fenomenanya terjadi.
Oke, kalau negara-negara maju seperti Jepang yang tadi Pak Am bilang itu mereka sudah melakukan kajian atau penelitian mendalam?
Belum Pak Tengah ini.
Atau kita juga harus berkaca dari pengalaman pengalaman negara negara yang rawan gempa dan tsunami seperti Jepang?
Apa yang bisa diterapkan kira-kira, Pak?
Jepang itu ada dua gempa yang menjadi dalam tanda kutip wake up call-nya mereka begitu ya.
Ada gempa Kobe tahun 95, kemudian ada gempa satu lagi tahun 92 atau 82, saya lupa.
Yang mana mereka punya apartemen yang cukup besar.
Ada 6 bangunan ini begitu gempa apartemennya ini hilang, hampir hilang setengah gitu.
Jadi ini tuh berada di Seperti di bawah, setengahnya berada di bawah tanah begitu ya Pak? Tanah.
Nah, kemudian setelah mereka mempelajari fenomena ini, ternyata kuncinya cuma ada satu kunci yang bisa kita jadikan.
Pedoman untuk memperkuat.
Bangunan ini pada saat likuifaksi.
Kalau misalkan kita cuma biasanya tiang pancang dari fondasi ini yang berhubungan langsung ke struktur utama bangunan itu hanya misalkan 1/3 dari tinggi bangunan.
Misalkan kita anggap tinggi bangunan ini H begitu mungkin.
Ini dia perpanjang.
Perpanjang ke bawah.
Sehingga ketika ada goncangan, ini itu biasanya dia masih menjangkau lapisan.
Yang cukup keras.
Di bawah itu kan di bawah kita ini lapisan tanahnya lunak.
Beberapa meter di bawah ada lapisan tanah liat.
Di bawah lagi adalah yang keren.
Nah, ini masih menjangkau lapisan yang keras.
Sehingga begitu itu bergoyang, ini tuh masih tetap terkunci.
Terkunci begitu ya.
Artinya sebelum ada rancangan rancangan untuk membangun sebuah bangunan, ini juga harus menjadi sebuah kajian di negara negara yang rawan terhadap bencana gempa begitu ya Pak ya?
Dan ini seharusnya harus menjadi.
Perhatian sangat penting untuk kita ketika kita mau masuk ke fase rekonstruksi di Palu.
Jangan sampai kita membangun rumah persis pada lokasi yang sama dan dengan kualitas yang tidak jauh berbeda.
Itu yang harus jadi perhatian kita.
Di daerah-daerah yang sudah terjadi likuifaksi, kita harus menghindari pembangunan rumah di situ karena rumah adalah bangunan yang akan ditempati generasi ke generasi.
Mungkin mereka sudah tidak dapat lagi cerita tentang ada dulu likuifaksi yang sangat luar biasa di situ, kemudian tetap membangun di situ dengan kondisi bangunan, kualitas bangunan yang lebih kurang sama, kita cuma akan mengulang kejadian masa lalu begitu.
Ini kalau kita lihat Pak, cukup lama ya, 2009, 2006 malah ini di Jogja, Nias 2005. Di Indonesia sudah diterapkan atau belum sih Pak?
Sudah ada kajian yang cukup firm begitu tentang bagaimana rancangan sebuah bangunan.
Belajar dari histori histori kasus gempa yang ada di Indonesia ini, Pak.
Ini PR kita bersama sebenarnya, karena permasalahan kita yang harus kita akui bersama secara sosial ketika kita berbicara masyarakat di lokasi-lokasi di luar Jawa ataupun di dalam Jawa, di luar lokasi kota-kota besar, mereka biasanya membangun rumah itu sendiri.
Dan kemudian dipantau untuk itu tanda tanya besar.
Artinya belum pernah ada kajian atau duduk bersama dengan lembaga lembaga terkait.
Untuk membahas ini secara komprehensif begitu, Pak?
Dari sisi aturannya sudah.
Permasalahan kita sekarang, penerapan aturan ini butuh waktu.
Butuh waktu berapa lama, Pak, kira-kira?
Bisa diestimasi begitu ya.
Tapi kita berharap memang langkah langkah yang sudah diterapkan di negara yang lebih maju.
Yang sudah siap dengan bencana gempa atau tsunami ini juga tentu bisa kita adopsi.
Sehingga kemudian mengurangi dampak dampak buruk terhadap bencana gempa dan tsunami.
Yang memang kita tahu di Indonesia juga potensinya cukup tinggi.
Baik, Pak Am, terima kasih.
Kehadirannya malam hari ini kita sudah melihat fenomena likuifaksi yang ada di Indonesia.
Khususnya di Palu, Sulawesi Tengah.